Tenang, nggak usah ikut pesta sekalian. Saya minta maaf, Nyonya. Nah, nah. Saya permisi, Nyonya. You ngapain masih di sini? Ini mau pesta. Excuse me. Excuse me, excuse me. Kue sus. Excuse me. I buat-buatan semuanya ini. I mesti mandi lagi nih, I. Ah, ini baju I mana sih?
Yang punya baju I mana? Ayah? Ya masuk aja. Kok diam aja sih di luar? Ya, gimana nih menurut kamu?
Menurut saya Nontalita itu cantik sekali, Non.
Perasaan aku nih.
Aku senang banget, tapi aku juga deg-degan banget rasanya.
Kalau aku boleh komentar, hari ini kamu juga anggun banget.
Aku tambahin blush on dikit ya, biar makin segar.
Ah, jangan.
Ya cuman saya bahagia sekali, Non.
Nontalita cantik sekali.
Sebenarnya yang lebih beruntung itu Nontalita yang mendapatkan Raka.
Atau Raka yang mendapatkan Ontalita?
Saya juga selalu pakai ini, Non.
Non nggak usah khawatir, Non.
Cantik banget. Kamu pasti akan bahagia.
Siapa yang ngizinin kamu masuk begitu aja ke sini tiba-tiba?
Tiba-tiba gimana sih, orang di depan gak ada orang, ya aku masuk aja.
Lagian kamu ngapain sih hari Minggu ke kantor?
Orang gak ada yang masuk kerja juga.
Aku ke sini cuma mau ngasih tahu.
Hari ini kan hari pertunangannya cewek idaman kamu sama Raka.
Kamu gak datang?
Apa? Tunangan hari ini.
Enggak, ini belum berakhir. Kesempatan itu akan selalu ada.
Makasih udah ngingetin aku.
Udah gitu.
Aja. Dicuekin sih.
Aku selalu yakin, selama ada kemauan, pasti di situ akan ada hasil.
Aku nggak boleh patah semangat.
Apa ini? Perusahaanku bersaing dengan perusahaan ayahnya Talita.
Udah siap kan?
Aduh. Pak.
Satria, kenapa lagi sih kamu udah mau berangkat juga?
Gak tahu masalah makan kali Ma tadi, Ma. Aduh, sakit banget.
Masalah makan apa, hei, kamu jangan bohong ya.
Satria, Satria, dari tadi kamu makan di rumah kan?
Kenapa bisa jadi sakit perut?
Aduh, makan apa tadi ya? Tadi makan apa ya?
Ini gara-gara lu.
Lu ngasih gue tadi pecel ayam kan? Ayam udah busuk.
Itu banyak belatung lagi lu kasih. Sakit banget ini sekarang perut gua.
Ini, Pak. Ayam busuk. Ayam busuk.
Kamu lagi, kamu lagi.
Gak capek-capeknya kamu bikin masalah.

Kamu itu tugasnya cuma satu, jagain Satria, bukan diracuni Satrianya.
Udah deh cari obatnya di belakang kamu ya.
Biar cepet sembuh ya.
Urus tuh si Satria. Hah?
Kasih obat yang banyak, biar cepat sembuh.
Ya sudah, Ma.
Telat lagi. Mama pergi dulu ya, sayang. Iya, Ma. Tadi ya, Ma.
Aja kamu. Ini nih, lu makanya kalau kasih ayam itu.
Jangan pakai belatung-belatungnya dikasih gue juga.
Hampir ketahuan tadi gue.
Makasih ya.
Untung ada lo nih. Tenang, gaji lo bulan depan.
Gue tambahin, tenang aja. Bener ya?
Matre lo.
Nenek juga cantik, Nek.
Kayaknya ada yang kurang deh.
Mama bakal datang nggak ya?
Biar tambah ganteng keren gitu loh.
Jerawatan nih, Nek.
Jerawatan sih gampang.
Saya mau keluar sebentar, Mas.
Mau keluar ke mana?
Saya mau beli makanan.
Kamu nggak boleh pergi ke mana-mana.
Mas, apa-apaan sih?
Lepasin! Lepasin!
Kurang ajar kamu.
Aku dorong nanti kamu ke bawah baru tahu rasa kamu.
Kamu mau ke pesta pertunangan anak kamu kan?